Stadion Sangkuriang merupakan salah satu stadion bersejarah di kota Cimahi, Jawa Barat.
Namun kondisinya kini tidak terawat.
padahal setelah diresmikan pada seribu sembilan ratus enam puluh
Stadion Sangkuriang tercatat pernah menjadi tuan rumah turnamen di masa Perserikatan.
Seperti inilah kondisi Stadion Sangkuriang di Cimahi, Jawa Barat.
Stadion yang diresmikan pada tahun 1974 ini dalam kondisi yang memprihatinkan.
Di pintu masuk stadion terlihat pagar stadion yang sudah rusak.
Kondisi loket penjualan tiket juga rusak parah.
Fasilitas bagian dalam stadion seperti tempat duduk di tribun penonton rusak dan bahkan hilang.
Ditambah lagi tidak ada ruang ganti untuk pemain.
Kondisi lapangan juga memprihatinkan.
Hanya lapangan tanah dan tidak memiliki rumput seperti lapangan sepak bola pada umumnya.
Asosiasi Kota PSSI Cimahi selama ini masih rutin menggunakan stadion untuk kebutuhan Liga Amatir.
Kondisi stadion saat ini sudah jauh dari standar stadion untuk kebutuhan turnamen profesional.
Saya berharap ke pemerintah kota, Cimahi tidak punya lagi sarana untuk satu stadion ya.
Kita mencari juga pasti agak susah, mungkin nilainya akan besar.
Jadi harapan kami sebagai sekarang lagi Askot, inilah kita optimalkan.
Padahal setelah diresmikan pada tahun 1974, Stadion Sangkuriang tercatat pernah menjadi tuan rumah
Dari turnamen sepak bola di masa perserikatan.
Selain itu, di tahun 90-an, tim Persikab Kabupaten Bandung tercatat pernah menjadikan stadion dengan kapasitas 5.000 penonton ini sebagai kandang untuk berlaga pada gelaran Divisi 1 Liga Indonesia.
Namun sayang sejak tahun 2000, Stadion Sangkuriang tidak lagi digunakan sebagai stadion sepak bola profesional.
Pemerintah Kota Cimahi mengaku saat ini Stadion Sangkuriang merupakan aset dari Pemkot Cimahi.
Minimnya perawatan karena sebelumnya Stadion Sangkuriang.
Masih berada dalam pengelolaan pihak swasta.
Baru di bulan April 2019, Pemkot Cimahi resmi mengelola Stadion Sangkuriang.
Saat ini Pemkot sudah mengajukan renovasi stadion dengan anggaran 100 miliar rupiah yang berasal dari bantuan Pemprov Jabar.
Kalau perencanaannya sendiri, detail engineering desainnya udah selesai dikerjakan oleh teman-teman dari Dinas PUPR.
Rencana pembangunannya, Disbudparpora sudah mengajukan bantuan keuangan ke Provinsi Jawa Barat.
Untuk pembangunan gedung Stadion Sangkuriang.
Lu tahun berapa itu, Bu?
2020. Tapi belum tahu akan direalisasikan.
Belum, informasinya mungkin teman-teman bisa tanya ke Disbudparpora.
Tetapi sepengetahuan saya usulannya sudah dibuat.
Artinya lagi sedang.
Stadion Sangkuriang pertama kali diresmikan pada 28 Agustus 1974 oleh Gubernur Jawa Barat pada saat itu GP Solihin.
Bangunan yang ada saat ini merupakan bangunan asli sejak pertama kali stadion ini dibangun.
Stadion Sangkuriang di Kota Cimahi ini menjadi satu lagi stadion atau fasilitas olahraga yang tidak terawat.
Setelah sebelumnya ada Gelora Bandung Lautan Api di Kota Bandung yang juga mengalami nasib serupa.
Dan ini tentunya menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah untuk melakukan perawatan ataupun peremajaan terhadap fasilitas-fasilitas olahraga yang ada di tiap kota.
Agar fasilitas ini bisa dimanfaatkan dengan baik oleh masyarakat.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Cimahi.